Dumateng Bapak Ibu ingkang kula bekteni saha kula tresnani, ing
Enjang punika dalem nyuwun tresnani. Ing wanci enjang punika dalem nyuwun pangapunten.
Saha nyuwun donga pangestu dalem badhe hanglampah gesang bebrayan dhaup kaliyan.
Calon. Sisihan ingkang dalem tresnani Roro Erina Sofia Gudono.
Bapak saha Ibu, kula suwun donga pangestunipun anggen kula badhe mbangun bales wisma.
Tansah binerkahan Allah Subhanahu wa taala, dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah.
Yo ngger, anakku kang tak tresnani.
Tansah ndongakake saha paring pangestu kanggo kowe.
Anggonmu bakal bebrayan bangun bale wisma karo calon sisihanmu Erina Sofia Gudono.
Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring berkah lan rahmat dadiya keluarga kang sakinah.
Saking badhe penganten kakung pun Bagus Kaesang Pangarep ngaturaken sembah bekti saha nyuwun tambah.
Donga pangestu. Mugi anggenipun badhe mangun brayat anyar menika tansah watut.
Runtut rerentengan ngantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen nirbaya nirsambikala kasembadan kang sinedya jumbuh kang ginayuh awit pangestunipun rama kalian ibu.
Ing sakmangke matur tengasanipun para tamu ingkang wonten ngajeng bilih wekdal menika.
Mas Kaesang Pangarep ngaturaken sembah bekti nyuwun tambah donga pangestu wonten ngarsanipun Rama.